Hari ini digelar sidang gugatan sistem pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Agenda pada hari ini adalah pembacaan pandangan dari pihak DPR, Presiden, dan KPU.
Langsung saja kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia Ausirio Endolu.
Selamat siang Rio, bagaimana jalannya sidang gugatan sistem pemilu?
Dan bagaimana pandangan dari DPR dan pihak KPU sampai pemerintah dalam kasus sidang ini? Ya, selamat siang Maggie. Memang baru saja sidang perdana terkait dengan gugatan uji materi dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 khususnya terkait dengan mekanisme
Pada agenda hari ini, tadi Mahkamah Konstitusi mengundang tiga pihak.
Yang pertama adalah dari DPR, di mana tadi ada perwakilan dari 9 fraksi.
Yang turut hadir di dalam agenda sidang perdana pada hari ini.
Dan tadi dipenuhi dengan anggota dari Komisi 3 DPR.
Dan lalu kemudian dari pemerintah tadi ada dari pihak Kemendagri.
Yang juga turut hadir mewakili Presiden.
Dan namun dari pihak KPU tidak hadir dengan alasan yang sudah disampaikan.
Kepada Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Nah, terkait dengan keterangan yang diberikan oleh DPR.
Ini kami juga bisa membagi dua begitu.
Karena tadi ada 8 fraksi yang sudah menyampaikan keterangannya.
Lalu kemudian juga satu fraksi dari PDI Perjuangan juga menyampaikan keterangannya.
Terkait dengan apa yang disampaikan oleh para pemohon begitu.
Dan di mana kalau kita coba highlight dari keterangan yang disampaikan oleh
Tadi anggota dari Komisi 3 DPR dari fraksi Golkar.

terkait dengan mengapa sistem pemilu tidak bisa dihubungi dengan dpr
terkait dengan mengapa sistem pemilu tidak bisa dihubungi dengan dpr
Terbuka. Ini menjadi sistem yang memang harus tetap dilakukan.
Menjelang pemilu 2024 yang akan datang.
Yang pertama adalah alasan historis karena memang sejak pemilu 1955 yang lalu.
Ini sudah sempat dilakukan pemilu dengan sistem proporsional tertutup.
Hingga pada awal reformasi begitu, sehingga kemudian diubah mekanismenya.
Menjadi sistem proporsional terbuka.
Ini menandakan ada sejumlah alasan mengapa pada saat itu pemerintah memutuskan.
Terkait dengan sistem proporsional terbuka.
Lalu kemudian yang kedua adalah alasan prinsipil bahwa terkait dengan demokrasi.
Bahwa kedaulatan ada di tangan rakyat karena jika dilakukan dengan sistem proporsional tertutup.
Ini akan memberi jarak antara pemilih yakni dari masyarakat sendiri.
Dengan anggota yang nantinya akan dipilih oleh masyarakat.
Dan yang ketiga adalah dari aspek konstitusi, bagaimana kita mengingat pada tahun 2008 yang lalu.
Mahkamah Konstitusi pun sempat pernah mengeluarkan putusan terkait dengan sistem.

Nah, untuk memperdalam lebih lanjut terkait dengan alasan ataupun keterangan yang diberikan.
Oleh fraksi PDIP di dalam ruang sidang tadi. Saat ini saya sudah bersama dengan anggota.
Komisi 3 DPR dari fraksi PDIP Arteria Dahlan.
Selamat siang, Bang Arvin.
Assalamualaikum, selamat siang.
Nah, tadi apa yang disampaikan oleh PDIP, kalau yang saya garis bawahi ini adalah bagaimana
Penguatan sistem partai politik untuk kemudian mendukung sistem proporsional tertutup begitu ya.
nah ini adalah sistem yang terkait dengan demokrasi
Alasan PDIP untuk kemudian merubah sistem tersebut.
Ya, tadi sudah sangat terang dan jelas ya, bahwa pasal 22 ayat 3 itu mengatakan bahwa peserta pemilu.
Pemilihan anggota DPR, DPRD itu adalah partai politik.
Nah, tentunya itu bahasa konstitusional.
Narasi yang dibangun itu tentunya.
Syarat akan muatan.
Kami hanya ingin mengingatkan bahwa PDI Perjuangan dalam keadaan sesulit apa pun, kita pasti akan memastikan konstitusinya hadir.
Kenapa kita katakan memilih untuk konstitusional tertutup?
Kami sudah melalui berbagai pengalaman.
Pengalaman itu tentunya juga beralasan.
MK mengatakan kalau memang betul apakah proporsional terbuka telah memenuhi prinsip pemilu.
Saya hanya mengatakan enggak, kenapa?
Untuk sistem pemilu yang efektif dan efisien itu jauh itu.
Karena politik dan sistem pemilu yang berbiaya tinggi.
Kemudian MK mengatakan sistem ketatanegaraan yang berkualitas.
Kita tidak hanya memilih wakil rakyat.
Tapi wakil rakyat yang begitu terpilih.
Dia harus melakukan kerja-kerja kebangsaan.
Tentunya diutamakan yang namanya kompetensi.
Bagaimana kita memastikan itu?
Tentunya kita melalui serangkaian kegiatan.
Kalau di PDI Perjuangan partai kader jelas.
Kita seleksi, ya, rekrutmen, kemudian pendidikan politik, kaderisasi, penjaringan dan penyaringan.
Kami memastikan bahwa kami ini adalah pabrikan pemimpin-pemimpin bangsa.
Mas bisa lihat berapa banyak pemimpin-pemimpin bangsa yang hadir di PDI Perjuangan.
Ya, baik itu kepala daerah, anggota DPR, DPRD, maupun presiden sekalipun.
Nah, tentunya ini juga harus dipastikan.
Melalui serangkaian proses yang berkelanjutan.
Tentunya sistem pemilunya harus berpihak kepada penguatan parpol.
Karena parpol lah yang menjadi pilar demokrasi.
Parpol lah yang mewakafkan diri setiap saat tanpa dibayar untuk melakukan seleksi, rekrutmen, pendidikan politik, kaderisasi.
Ini tentu juga harus diproteksi.
Melalui sistem proporsional terbuka tidak mungkin.
Karena sistem proporsional terbuka.
Partai hanya dijadikan entrance ticket, pintu masuk saja.
Setelah itu pinter-pinterlah bermain.
Ya kan, terpilih kita.
Tapi yang terpilih itu apakah cakap, mampu, kompeten.
Kemudian juga apakah punya rekam jejak dan kualitas yang bagus.
Apakah bisa bekerja melaksanakan fungsi-fungsi kedewanan, fungsi-fungsi eksekutif?
Ini kan jadi permasalahan.
Nah, dengan sistem proposal tertutup, ini bisa kita reduksi.
Ya, ada proteksi untuk nomor-nomor jadi ini ya, bisa terlindungi. Ya.
Mudah-mudahan kalau suaranya sama seperti ini kan udah jelas.
Partai punya proyeksi siapa-siapa yang akan dijadikan nantinya.
Kebutuhan partai seperti apa?
Kalau sekarang belum tentu.
Partai butuh yang ahli hukum.
Yang jadi yang bukan ahli hukum.
Partai butuh yang ahli ekonomi.
Yang jadi bukan ahli ekonomi.
Nah, ini akan menjadi permasalahan baru.
Karena pemilu itu tidak sekedar melaksanakan atau melahirkan anggota DPR saja.
Mereka menjadi petugas-petugas partai ya.
Yang bekerja di pemerintahan.
Menjalankan fungsi-fungsi pemerintahan sesuai dengan kehendak rakyat.
Ini butuh ilmu.
Kami berharap ini juga bagian daripada pencermatan.
Penguatan partai itu suatu keniscayaan.
Oke, Bang Terry.
Kita berhenti di situ dulu.
Bahwa sistem proporsional terbuka dianggap tidak cukup mampu untuk mendukung penguatan partai politik.
Nah, kalau saya tanyakan Bang Terry.
Ini terkait dengan misalkan saya ambil satu contoh.
Pada tahun pertengahan 2022.
Ini institusi partai politik ini mendapat tingkat kepuasan ataupun kepercayaan publik paling rendah dari 10 institusi.
Nah, bagaimana kemudian menjawab ini?
Bahwa masyarakat pun sebenarnya tidak cukup percaya dengan institusi partai politik.
Kemudian dari PDIP sendiri mengusulkan untuk merubah sistemnya.
Ya, pertama kita apresiasi penilaian lembaga survei apa pun hasilnya.
Mau parpolnya paling rendah atau paling buruk kinerjanya.
Tapi kami ini kan di parpol ya.
Kita senantiasa dari waktu ke waktu itu berusaha keras.
Bagaimana mewujudkan partai politik modern.
Bagaimana mewujudkan parpol yang sesuai dengan kehendak.
Rakyat. Yang kita lihat.
bagaimana mewujudkan partai politik modern
yang sesuai dengan kandak rakyat
yang kita lihat sekarang
Tanya deh pakai hati.
Yang dihadirkan oleh kita itu apa kurang bagus?
Jadi dalam perspektif apa citra partai ini buruk?
Partai nggak megang APBN.
Partai kalau korupsi, dari mana korupsinya?
Nah, ini kita juga.
Jadi kita harus melihat secara proporsional.
Saya bukan mengatakan hasil surveinya kurang pas.
Ya kita hormati, kita hargai.
Dan kami selalu berbenah untuk menjadi lebih baik lagi.
Terakhir memastikan saja.
bang terry sebagai anggota dpr yang mungkin juga nanti akan nyalek di dua ribu dua puluh empat
Kalau misalkan sistemnya dirubah.
Ini tidak akan ada berubah dari model kampanye Abang untuk
Turun ke masyarakat begitu.
Ini tidak akan ada yang berubah.
Karena kan masyarakat hanya nyoblos dari partainya gitu.
Ya, ini yang saya katakan sama teman-teman tadi.
Saya itu di dapil nomor urut 3.
Kalau sistem proporsional tertutup.
Belum tentu saya jadi.
Tapi kenapa kita kerja untuk ini?
Kita juga harus memastikan bangsa ini harus setiap saat diingatkan.
Walaupun tidak populer sekalipun.
Terima kasih banyak Bang Terry.
Semoga sehat selalu, selamat bertugas kembali.
Begitu pernyataan ataupun alasan yang diberikan oleh fraksi PDIP.
Terkait dengan sistem proporsional tertutup.
Yang kemudian tadi secara terbuka di dalam ruang persidangan disampaikan.
Bahwa posisi PDIP jelas mendukung sistem proporsional tertutup.
Kita tunggu bagaimana sidang yang akan berlangsung pada minggu berikutnya.
Karena tadi KPU tidak datang.
Mahkamah Konstitusi akan kembali mengundang KPU sebagai pihak terkait.
Di dalam agenda persidangan berikutnya.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan sistem pemilu.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Ausriun Dholu atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.